Dengan memainkan karakter ludruk yang populer di Jawa Timur.
Yakni Rusmini dan Besut.
Memura membagi-bagikan masker.
Ia juga menyampaikan pentingnya menjaga protokol kesehatan.
Di pasar-pasar tradisional.
Bukan tanpa alasan bapak tiga anak ini tergerak melakukan ini.
Saya melihat ada satu titik di mana saudara-saudara kita yang paling lemah.
Ya itu yang pedagang yang bukan mampu menyewa bedak.
Tapi dia berjual di bawah bedak.
Nah, itu tidak mungkin membelikan masker.
Karena keuntungan mereka sangat kecil.
Satu hari mungkin dapat 50.000 itu sudah luar biasa.
Nah, dari situlah saya sebagai seniman ingin menjadi bagian.
Dari peristiwa melakukan perlawanan terhadap corona.
Pria 53 tahun ini membagikan masker secara gratis.
Puluhan pasar tradisional telah disambanginya selama masa pandemi.
Nah, mungkin orang yang jahil ini karena gemes lihat Rusmini.
Saya pernah loh dilempar bengkoang dari belakang.
Saya lihat yang lempar tidak ada, tapi semua orang ketawa.
Berarti dia bukan marah sebenarnya karena kehadiran saya membagikan masker.
Tapi mungkin karena gemes lihat Rusmini itu.
Konsep sosialisasi ini dianggap lebih menarik dan menghibur.
Pakai masker lah, itu sangat baik dan patut dicontoh bagi warga yang lainnya.
Iya, sangat bantu bagi pedagang di sini, terutama warga Surabaya.
Berbagai institusi dan organisasi pun menggait Memura.
Biaya operasional dan masker yang awalnya dibelinya secara mandiri.
Kini ada yang membantu.
Apabila.
Saat ini di pasar tradisi itu melihat banyak yang sudah tidak pakai masker.
Dia kontak saya untuk segera datang.
Fenomenanya seperti itu.
Kurang lebih waktu itu kan hari ke-1 sampai 5 ya.
Tapi disebut tidak enak lah.
Cukup besar untuk ukuran saya sebenarnya.
Tapi karena istri saya orang kesehatan, lalu dia support.
Ya sudah, saya jalan semakin semangat, lalu teman-teman semua hadir.
Tak hanya ke pedagang pasar, sosialisasi ke generasi penerus pun dilakukannya.
Protokol kesehatan disampaikan sembari mengenalkan teater.
Dan melestarikan ludruk sebagai kesenian tradisional.
Kepada anak-anak di sekitar perumahannya di kawasan Gunung Anyar, Surabaya.
Halaman rawa tepat di belakang rumah disulap Memura menjadi sanggar.
Untuk pendidikan anak dan pertunjukan.
Pendidikan informal di Sanggar Anak Merdeka Indonesia ini dilakukannya tanpa pamrih.
Memura yakin bahwa semua orang bisa berperan bila mau bergerak.
Sehingga memberikan dampak signifikan melawan COVID-19.
Saya tidak ingin harus berkompromi dengan corona.
Saya sangat tidak sependapat. Berdampingan dengan corona, tidak, ini harus dilawan.
Dan kita harus tahu caranya, apalagi sudah menemukan caranya.
Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, tingkatkan imunitas.
Nah, meningkatkan imunitas jangan bersedih, bergerak terus bekerja sama.
Saya pikir pandemi akan selesai. Iki.